Berikutnya sorotan kasus pembunuhan anak di Bekasi, Jawa Barat.
Polisi menetapkan ibu korban sebagai tersangka.
Pelaku dijerat pasal kekerasan terhadap anak dan pembunuhan.
Untuk mendalami kasus termasuk motif tersangka membunuh anak.
Penyidik Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota.
Akan melibatkan Asosiasi Psikologi Forensik.
Polisi juga sedang memeriksa ayah korban yang pada saat kejadian.
Sementara itu adik korban yang berusia kurang dari 2 tahun.
Kini sudah dalam pendampingan Komisi Perlindungan Anak Daerah Kota Bekasi.
Saudari SNF atau ibu dari korban itu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Berdasarkan bukti yang cukup yang ditemukan oleh penyidik.
Penyidik telah bersurat ke Apsifor.
Pemeriksaan oleh tim Apsifor.
Penyidikan yang dilakukan juga mempedomani prinsip-prinsip.
Penyidikan berbasis ilmiah, berbasis keilmuan.